Ratusan tenaga medis di Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar, Bali menjadi orang dalam pemantauan ODP COVID-19.
Status ODP ini dilakukan setelah ada pasien yang dirawat dan dinyatakan positif.
Dengan munculnya pasien positif COVID-19 yang dirawat di ruang isolasi Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Peran dan tugas tenaga medis menjadi semakin berat.
Direktur Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah menyebut.
Sejak pertama kali muncul pasien positif hingga hari ini.
Sudah ada 175 tenaga medis yang masuk dalam kategori ODP atau orang dalam pemantauan.
Meski demikian, kondisi kesehatan mereka stabil dan harus mengisolasi diri secara mandiri.
Kabar baiknya setelah dilakukan rapid test pada ratusan tenaga medis ini semua dinyatakan negatif.
Sehingga sesuai dengan ketentuan.
Nah, hasil penelusuran itu ada sekitar 175 orang yang tentunya kita kategorikan dalam kriteria ODP.
Orang dalam pemantauan.
Nah, selama ODP.
Pemantauannya sampai saat ini kondisi.
Teman-teman kita tersebut baik.